Aku tidak mengenali jurusku sendiri.
Jurus penghancur roh.
Jurus penghancur roh.
Benarkah yang aku lepaskan tadi adalah jurus penghancur roh?
Aku sudah memiliki bukti cukup kuat.
Untuk menyeretmu ke persidangan Balairu.
Pemufakatan penyerangan ke seorang raja.
Memang kau tidak pantas disebut raja.
Fitnah apa lagi yang telah kau
Siapkan. Hei, jaga mulut.

Ke dalam penjara.
ayo jauh ber
Apa yang kau lakukan, Rai Prabu?
Aku hanya bertindak adil.
Untuk menghukum orang-orang yang berkomplot.
Mana mungkin bisa kamu menuduh Ibunda Ratu Ambedkasi?
Apakah kamu memiliki bukti?
Atas tuduhanmu ini.
Kau menanyakan bukti.
Kau akan lihat.
Betapa busuknya perempuan.
Ini.
tak bisa mengingatku
Menyingkir dari sini.
Aku sendiri yang akan melihat ibunda.
Sampai menginjak penjara.
Biarkanlah Ibunda Ambedkasi.
Ditahan di kamarnya sendiri.
Benar, Rai Prabu.
Karena jika kamu melakukan ini semua kepada ibunda.
Kamu menjatuhkan martabatnya, Rai.
Rai Prabu Surawisesa.
Bagaimana jika aku dan Rai Rara Santang?
Yang akan menjadi penjamin.
Jika Ibunda Ambedkasi tidak datang di persidangan.
Maka hukumlah kami berdua.
dan kita akan menang
dan kita akan menang
dan kita akan menang
dan kita akan menang
Aku
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa semua orang membenciku?
Termasuk Syekh Guru juga menyerangku.
Kau tidak akan bisa lari.
Ada apa lagi ini?
Apa tidak bisa dibicarakan baik-baik?
Tidak ada lagi yang perlu dibicarakan.
Untuk orang jahat seperti kamu.
Engkau telah menciptakan alam seindah ini.
Yang dapat kunikmati dengan kedua bola mata.

Kalau ibunda sedang kesakitan.
Ada apa dengan jantungku?
Putraku Kian Santang.
Apa itu ibunda?
putraku yang santang
Itu ibunda.
Aku harus mencari sumber suaranya.
Seperti ibunda dalam bahaya.
Tempat ini persis seperti yang tergambar dalam firasatku.
Kenapa kampung ini sepi sekali?
Seperti kampung mati.
Ada yang bertarung.
Apakah itu ibunda?
Kalau melihat baju yang digunakan.
Sama seperti yang terlihat dalam firasatku tadi.
Aku harus menolongnya.
Aku
Aku datang menolongmu.
Tidak, kau bukan ibundaku.
Tidak, dia bukan ibundaku.
Kenapa kalau aku merasakan?
Jurus apa tadi?
Aku tidak mengenali jurusku sendiri.
Jurus penghancur roh.
Jurus penghancur roh.
Benarkah yang aku lepaskan tadi adalah jurus penghancur roh?
Jurus itu hanya dikuasai dari orang-orang dari Istana Kumbang.
Aku tidak mungkin menguasai jurus itu.
Tapi kenapa bisa keluar dari tanganku?
Aku tidak tahu apa yang terjadi.
Kenapa semua orang menyebutku perempuan iblis?
Dan bahkan Syekh Guru pun menyerangku.
Dan yang paling membuatku sedih adalah ketika anakku menatapku dengan tatapan kaget.